Kita beralih ke informasi selanjutnya, kepolisian sudah melayangkan surat panggilan kedua kepada Wakil Gubernur Jakarta Sandiaga Uno.
Ya, Sandiaga akan dimintai keterangan sebagai saksi karena namanya disebut oleh tersangka Andreas Cahyadi.
Andreas ditahan dalam kasus penipuan jual beli tanah di Curug, Tangerang.
Jadi kita sudah melayangkan surat panggilan ya sebagai saksi kepada Wakil Gubernur ya DKI Pak Sandiaga Uno.
Yang surat itu pengantarnya ditujukan kepada gubernur dan surat panggilannya kepada Pak Sandiaga Uno. Ya, udah.
Agendanya adalah besok hari Kamis tanggal 18 jam.
Agenda seperti ini.
Bersedia hadir, Pak Sandi?
Nanti kan penggantinya besok, nanti akan kita cek klarifikasinya seperti apa.
Pak, kira-kira keterangan seperti apa Pak sih Pak yang akan digali oleh penyidik ini terhadap Sandi? Kenapa harus?
Tentunya kan kita sudah memberkas namanya tersangka Andre Cahyadi.
Nah, di situ dari keterangan dari Andri Cahyati, dia menyebut ada namanya Pak Sandiaga Uno. Jadi